Lahan pembuangan limbah dan pengolahan minyak sawit di perkebunan PTPN 8 Cikasungka.
Kecamatan Cigudeg, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Minggu sore terbakar.
Selain karena banyaknya limbah pohon kelapa sawit kering,
Tiupan angin kencang membuat api cepat merambat hingga radius 1 hektar.
Lahan pembuangan limbah dan pengolahan minyak sawit di perkebunan PTPN 8 Cikasungka,
Kecamatan Cigudeg, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Minggu sore terbakar.
Tiupan angin kencang membuat api menjalar cepat hingga melumat gunungan limbah pohon kelapa sawit kering yang menghampar di lokasi.
Akibatnya lahan seluas 1 hektar serta bangunan pengolahan minyak sawit ludes terbakar.
Sebelumnya warga mengaku kaget saat melihat kepulan asap menyelimuti wilayah permukiman.
Usai mencari sumber asap, warga mendapati area perkebunan telah diamuk api.
Efeknya asap aja banyak ke kampung. Oh, jadi ke kampung ya? Iya. Tapi dekat ke pemukiman nggak sih, Pak? Iya, dekat. Paling jaraknya sekitar 1 kilometeran dah.
Di belakang inilah.
Oh, di belakang ini ya.
Apalagi yang ini nih dekat nih, 500 meter paling.
Warga khawatir, Pak, ya jadinya?
Khawatir lah asap itu, bahaya juga.
Sementara belasan unit damkar yang dikerahkan sempat kewalahan memadamkan kobaran api.
Dari pemeriksaan awal diduga pemicu kebakaran akibat tersulut puntung rokok warga pemburu jamur.
Kami dapat informasi dari pihak staf pabrik PTPN. Ya.
Jadi ada seseorang yang mengambil jamur di hari ini adalah sambil ngerokok.
Jadi tipe angin, angin gede, jadi dia buang rokok seperti itu.
Jadi merembet, terjadilah api kebakaran seperti ini.
Hingga Minggu malam, kobaran api berangsur padam usai dibantu oleh guyuran hujan.
Belum diketahui pasti dampak kerugian maupun korban jiwa akibat kebakaran lahan.
Serta pengolahan sawit milik PTPN 8 Cikasungka ini.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.